Karena untuk tujuan riset itu tidak bisa serta-merta dilakukan tanpa ada persetujuan.
Tapi yang paling menurut saya ya, yang menjadi concern saya adalah siapa yang melakukan itu.
Mas Revo, sudah cukup matang kita melihat.
Terus si kan sebelumnya udah ada si ini kalau nggak salah ya, si siapa ya pemain SM tuh, Bu?
Gue pengen nanya dulu sebelum itu. Perpindahan posisi lu gimana, Der?
Nah, itu di situlah sebenarnya.
Atau mungkin kalau gue ngeliat si IBL ini.
Udah kita langsung dikasih libur.
Bersih terlebih dahulu. Sorghum bahkan juga bisa dimasak dengan penanam.
dua ratus sembilan puluh empat tiga ratus tiga satu ratus tiga puluh lima atau nomor lainnya tiga ratus sembilan puluh sembilan empat puluh sembilan dua ribu dua ratus delapan